Pak Haji, kapan-kapan ikut mancing juga atuh.
Kalau gue mancing, warung siapa yang jagain?
Lah, Salim. Salim udah kagak di mari.
Dia udah ngontrak di tempat kerjaannya.
Cuman kalau dia yang jagain, gua kagak kerja apa-apa.
Bang Ojak motornya mogok. Yang lain pada narik.
Tahu gitu kan tadi Ella dianterin mama aja lesnya.
Engkong kan pengen lihat cucu engkong latihan nari sekali-sekali.
Alia kagak senang kau antar.
Kalau sama mama, pulangnya naik bajai, jadi cepet sampainya.
Kalau engkau nggak bisa naik bajai.
Suka gemeteran jantung engkong.
Babe belum selesai juga.
Kamu kenapa sih?
Mau mandi buru-buru, biasanya juga mandi malam.
Mau ke rumah temen, Pak.
Siapa sih teman kamu?
Adalah teman sekolah Bobby.
Kok diem? Kagak jawab?
Nah gitu dong jawab, biar jelas.
Nunggu tukang ojek, Pak.
Iya, lagi pada narik.
Neng nyari ojek juga?
Tunggu aja ya.
Abis latihan nari ya, Dek?
Latihan nari lah.
Cucu gua nih sering nampil di balai kota.
Ulu ulu Pak Haji mau tutup.
Kalau lo mau ngopi, gue bikinin.
Makasih, Pak Haji.
Tadi saya udah ngopi di rumah.
Lu ngapain kemari?
Atuh Pak Haji.
Kong, lama amat sih ojek.
Sabar.
Ojeknya nggak ada ya?
Satu lagi mogok.
Yang lainnya lagi pada narik.
Neng duduk dulu aja.
Masih lama, Neng?
Nih teman saya baru SMS, katanya mau jalan.
Lu kagak main Naim ame Murad.
Kebetulan lagi pada sibuk masing-masing, Pak Ji.
Kalau lagi Pak Haji nggak sibuk, baru ngajak saya mancing.
Ya ke tempat mancing.
Atuh Pak Haji masa ke tempat.
Futsal. Iya.
Gampang atuh mancing sama Pak Haji.
Tinggal lempar umpan.
Siapa yang sering dapat ikan?
Yang suka dapat ikan mah.
Kalau enggak yang dapat ikan ya Haji Murod.
Kalau begitu juga saya suka dapat ikan, Oji. Iya. Waduh, rame.
Penumpang, Pak Haji, jauh.
Ali aja duluan, Engkong belakangan.
Cantik ya anak kecil itu pakai baju nari begitu.
Siapa dulu engkongnya?
Pak Haji, kapan-kapan ikut mancing juga atuh.
Kalau gue mancing, warung siapa yang jagain?
Lah, Salim. Salim udah kagak di mari.
Dia udah ngontrak di tempat kerjaannya.
Cuman kalau dia yang jagain.
Gua kagak kerja apa-apaan.
Sama si Naim sama si Murad.
Babe juga punya kerjaan.
Atuh sama Haji Murod.
Pak Haji.
Tadi bukan jemput ojak.
Lu kalau gitu anterin ini dua orang.
Nungguin dari tadi.
Ya udah tuh, hayu, siapa duluan?
Apaan saya teh udah bilang sama Pak Haji.
Saya udah ngopi di rumah tadi.
Kalau lu kagak ngopi,

Mandi itu kudu lama. Hah?
Nah, kebersihan itu sebagian dari iman.
Masa lo kagak ngerti?
Kalau itu Bobby tahu, Kong.
Tapi kau udah sikat gigi belum?
Kalau sikat gigi, Kong, selalu pakai yang ini.
Soalnya ini bisa bunuh kuman.
Nyerap kotoran sama bau di mulut.
Mau ke mana sih?
Kan tadi gue bilang gue mau ke masjid.
Masjid sampai segitunya.
Masjid itu tempat sholat.
Sholat itu artinya lo ngadep sama yang di atas.
Lu ngadepin pacar lu aja wangi.
Mau ke mana lu?
Katanya bersih sebagian dari iman.
Temen lu belum datang juga?
Masih lama kagak?
Bentaran lagi kali.
Kalau gitu motor lu pindahin sono.
Udah kerja apa masih kuliah?
Baru pulang kerja nih?
Rumahnya di mana?
Di deket gang masjid, sanaan dikit.
Berarti jauhan dari masjid, Neng.
Tadi kan saya bilang deket gang masjid, sanaan dikit.
Double maksudnya apa?
Kalau.
Gitu saya yang sudah triple.
Sudah punya suami dan punya anak satu.
Temen lu belum datang juga?
Gak tahu nih kok.
shingga dis bessihkan kaki